Untuk tiup lilin.
Suka.
Mas Al kok bisa kenal sama Tante Rosa?
Mama ada di sini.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
Dan kamu masih bisa bohong sama mama.
Jadi kamu istrinya Al.
Jadi kamu juga merahasiakan pernikahan kamu sama Al dari saya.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
Bayu seperti anak tante sendiri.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
Kalau misalkan Tante Rosa ini adalah mamanya Mas.
I got it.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
Jadi kalian menikah sewaktu mama di Penang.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
Mama mimpi kamu menikah.
But you won't let me.
Kamu gak izinin mama pulang.
Kamu lebih memilih menikah di belakang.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
Kalau kamu menikah dengan perempuan.
Kamu merahasiakan ini.
Karena kamu malu mama depresi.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
kalau dapat apa